Ya, ini masih dari kriminalitas. Nur Ain Lubis, seorang dosen yang dibunuh oleh salah seorang mahasiswa di Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara.
Rencananya akan dimakamkan siang ini.
Ya, Nur Ain diduga dibunuh mahasiswanya yang sakit hati karena sering ditegur berperilaku tidak baik.
Usai otopsi oleh tim medis Rumah Sakit Bhayangkara Medan, jenazah Nur Ain Lubis dibawa pulang ke rumah duka di kawasan Pancur Batu.
Sejumlah keluarga dan kerabat begitu berduka hingga ada yang pingsan.
Nur Ain dibunuh salah seorang mahasiswanya pada Senin.
Tersangka diduga telah mempersiapkan sebilah pisau yang digunakan untuk membunuh korban setelah menguntit aktivitas sang dosen seharian.
Tersangka yang merupakan mahasiswa Fakultas Ilmu Keguruan dan Ilmu Pendidikan sempat dirawat di ruang instalasi gawat darurat Rumah Sakit Bhayangkara Brimob Polda Sumut.
Setelah sebelumnya pada Senin petang dipukuli dan disandera ratusan mahasiswa.
Pelaku juga menjalani tes urin dengan pengawalan ketat.
Petugas keamanan bersenjata di ruang tertutup.
Tutup. Selanjutnya pelaku dibawa ke Polresta Medan untuk mendapatkan pemeriksaan lebih lanjut.
Dia mau maju besok, PPR.
Jadi mungkin bisa saja nggak siap dia punya makalah.
Ini timbullah dendam dia mungkin.
Bukan marah atau apa.
Nah, itu yang nyata di kampus ya.
Di balik itu saya nggak tahu.
Sementara itu menurut keterangan polisi, tersangka bernama Roy Mardo.
Mahasiswa Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara.
Tersangka sakit hati karena korban yang dosen mata kuliah program pengalaman lapangan atau PPL.
Selalu menegurnya ketika melakukan kesalahan.
Bahkan korban mengancam tidak meluluskan mata kuliah korban.
Tersangka juga mengaku telah merencanakan pembunuhan dengan mempersiapkan pisau.
Dan menunggu korban di kamar mandi.